Tiga bintang tim Tango dipastikan tidak akan bermain saat laga Timnas Indonesia melawan Argentina pada Senin 19 Juni mendatang.
Banyak mengundang kecewa karena tiga sosok pemain sepak bola tersebut menjadi magnet pecinta sepak bola untuk menyaksikan laga FIFA Matchday.
Kami bahas sore hari ini bersama Tommy Welly, pengamat sepak bola.
Bung Toel, selamat sore.
Apakah Anda termasuk yang kecewa karena tiga bintang besar ini dipastikan absen tidak akan berlaga pada hari Senin, Bung Toel?
Ya, termasuk no Messi, no party.
Jadi maksudnya gimana nih kalau no Messi no party agak kecewa.
Apakah juga Anda prediksi ini akan sama dengan harapan dari masyarakat khususnya pecinta sepak bola ya?
Yang kemarin udah nge-war tiket, kemudian yang udah misu-misu, yang udah antusiasmenya gede banget.
Ini akan menyurutkan semangat dan antusiasme penonton juga nggak sih untuk nonton laga matchday ini?
Mayoritas penonton ingin melihat Messi juga lah.
Karena menjadi apa ya, momen momen berharga, momen yang jarang-jarang gitu kan.
Juara dunia, ada Messi-nya.
Messi itu pemain terbaik sepanjang masa, lalu bisa melihat langsung.
Itu kan akan menjadi sebuah cerita, cerita sentimental yang akan dia ceritakan turun-temurun kepada anak cucunya gitu loh.
6 bulan setelah Argentina juara, penonton publik bola Indonesia menonton langsung di GBK.
Kan itu yang tidak ternilainya.
Nah, ketika tanpa Messi tentu menjadi kurang afdol lah, hambar lah.
Wajar saya pikir kalau ada pendukung kecewa, tetapi mungkin karena tiket udah dibeli ya tetap akan memenuhi stadion ya.
Kalau stadion penuh ya kan udah tiket udah dibeli.
Tetapi kalau bicara afdol, hambar ya Argentina tanpa Messi ya kurang afdol atau hambar.
Apalagi tanpa Di Maria gitu.
Ya, Otamendi juga pemain inti, tapi dua sosok paling berpengaruh ya Messi dan Di Maria lah.
Oke, no Otamendi, no Di Maria, no Messi, tapi apakah party ini tetap bisa akan berjalan menarik?
Laga ini tetap bisa berjalan menarik tanpa tiga bintang itu menurut Anda?
Ya tetap akan berjalan menarik walaupun saripatinya, intisarinya Messi, rohnya Argentina.
Kalau kita bicara dalam satu dekade lebih, kalau bicara Argentina ya bicara Messi.
Bahkan di Piala Dunia kemarin, komentator pertandingannya memang terasa hiperbol.
Tetapi bukan hiperbol yang apa ya, menjijikan gitu waktu dibilang bahwa di luar sana ada 7 keajaiban dunia.
Dan keajaiban dunia ke-8 ada di sini malam ini, di final di Qatar waktu itu. Dan dia menyebut itu tentang Messi.
Jadi saking luar biasanya pemain ini gitu kan.
Jadi kalau kita bisa kesempatan nonton langsung itu adalah sebuah pengalaman berharga.
Experience berharga. Maka tanpa Messi tentu ada yang kurang gitu loh.
Oke, tapi itu kan tidak bisa diganggu gugat ya, ketidakhadiran Messi dan juga Di Maria dan Otamendi.
Ya kan, dalam laga besok. Kita tahu bahwa Argentina adalah negara yang menjuarai Piala Dunia.
Namanya pun juga sudah besar, artinya masih banyak harapan bahwa pertandingan ini akan tetap menarik.
Nah, prediksi Anda, Anda melihatnya akan seberapa menarik permainan ini nanti hari Senin?
Akan menarik karena kualitas pemain Argentina kan kualitas level elit ya.
Tinggal seberapa serius Argentina mau bermain menghadapi Indonesia gitu.
Kalau lawan Australia kemarin Argentina main serius. Mereka menurunkan tim terbaiknya yang di Piala Dunia.
Jadi minusnya hanya Julian Alvarez gitu loh.
Dan mereka main serius, terbukti Australia yang peringkat 29 dunia.
Lalu juga langganan Piala Dunia dalam 5 episode terakhir Piala Dunia itu kesulitan di awal-awal.
Bahkan mereka baru bisa menciptakan atau membahayakan gawang Argentina menit 27.
jadi selama kurang lebih dua puluh tujuh menit mereka bisa menang
Mereka nggak bisa ngapa-ngapain. Baru selepas itu mereka baru bisa sedikit merepotkan Argentina.
Jadi kalau seserius itu ya akan menjadi problem buat pertahanan Indonesia gitu loh.
Oke, tapi yang Anda amati soal keseriusan ini akan seberapa serius kalau dibandingkan dengan pertandingan melawan Australia kemarin?
Karena di samping atau di luar ketidakhadiran tiga bintang tersebut, susunan pemain inti Argentina yang akan dihadapi Indonesia nanti pun.
Juga diprediksi akan berbeda ketika kemarin melawan Australia.
Nah, bagaimana Anda melihat ini, Bung Toel?
Saya pikir level keseriusannya agak lebih menurun lah dibanding kemarin di main di Cina lawan Australia.
Karena itu juga diperkuat pernyataan dari pelatihnya Lionel Scaloni yang akan memberikan jam menit bermain bagi pemain-pemain yang selama ini kurang mendapatkan kesempatan.
Artinya sudah menegaskan akan rotasi pemain.

Jadi kalau lihat dari susunan pemainnya mungkin bukan susunan.

mungkin bukan susunan seperti piala dunia kemarin lah
Apalagi sudah kehilangan tiga pilarnya kan, di belakang Otamendi, di tengah Messi, di depan juga Angel Di Maria.
Oke, artinya apakah ada chance untuk Indonesia mencetak skor atau mencetak gol lebih banyak dari Argentina?
Kan perbedaan level yang jelas lah gitu.
Tapi paling tidak buat saya sih inilah pertandingan yang.
Dari segi kepentingan sepak bola misalnya seperti tadi, jauh lebih besar aspek gebiarnya.
Aspek fiestanya gitu loh.
Jadi kalau buat timnas kita ya enjoy aja, nikmati pertandingan.
Bermain sepede mungkin.
Berani pegang bola, berani kontrol bola, berani build up.
Walaupun pasti nggak gampang melawan pemain selevel Argentina juara dunia.
Yang saya mungkin khawatirkan karena pemain kita juga terbiasa menyaksikan mereka di layar.

Momen mereka seolah-olah menikmati itu di lapangan gitu loh.
Atau mungkin starstruck, itu mungkin bisa terjadi di lapangan.
Ya, kurang lebih istilahnya seperti itulah.
Tapi kalau Australia kan kalau di Piala Dunia kemarin pemain-pemainnya usai pertandingan minta selfie sama Messi.
Tapi di pertandingan kemarin di Beijing mereka cukup serius bermain.
Sangat keras gitu loh intensitasnya Australia.
Kita tinggal tunggu pemain kita.
Jangan-jangan ada momen-momen.
Mereka begitu asyik memperhatikan gitu loh.
Jadi mereka ada lupa sesaat harus melakukan apa gitu. Oke.
Saking terkesimanya misalnya.
Melihat pemain idolanya yang selama ini dilihat di TV ada berhadapan langsung.
Berhadapan langsung dengan mereka gitu.
Jadi mungkin momen psikologis itulah.
Oke, terima kasih Bung Towel.
Kita akan lihat bagaimana nanti pertandingan di hari Senin.
Anda termasuk yang akan datang nanti menyaksikan langsung?
Ya, lagi nunggu tiketnya nih.
Lagi nunggu tiket ya, Bung ya. Terima kasih.
Tiket war nggak dapet.
Oke, terima kasih Bung Towel sudah berbincang dengan CNN Indonesia Connected sore hari ini.